Nama Maria, dia menyukai taman dan buku-bukunya. Maria dirawat oleh ibunya yang mencintainya lebih dari apa pun di dunia.
Ini, simpan boneka ini.
Bu, aku agak terlalu tua untuk boneka, bukan begitu?
Sahabat ibu yang memberikannya agar ibu tetap aman.
Kami sudah tidak pernah bertemu, tapi ibu akan selalu merindukannya.
Apa pun yang terjadi, boneka itu akan selalu melindungimu dan menunjukkan jalan yang benar.
Tapi sekarang aku ingin agar kau tetap aman.
Beberapa bulan kemudian, Ibu Maria jatuh sakit parah dan akhirnya dia meninggal.
Maria mencintai dan merindukan ibunya dan dia tinggal di rumah itu.
Dan melanjutkan hidupnya.

Maria mulai menyadari bahwa rumah itu terlalu besar untuk dia sendiri.
Dia memutuskan untuk memberikan sebagian dari rumahnya untuk disewakan.
Setelah berbulan-bulan, dia menemukan pasangan paruh baya yang ingin menyewa satu kamar di rumahnya.
Astaga, astaga, rumah ini terlalu besar untuk seorang gadis muda sepertimu.
Kau melakukan hal yang benar dengan membiarkan kami menemanimu.
Rumah besar itu tidak pernah menjadi masalah bagiku.
Aku ingin ditemani.
Oh, kami akan menyambut diri kami.
Maria berbaik hati, jadi dia tidak pernah curiga.
Dia dengan senang hati mengajak mereka berkeliling.
Tapi Tuan dan Nyonya Giberson punya rencana berbeda.
Mereka ingin merebut rumah itu dari Maria.
Kalau saja gadis muda ini diusir selamanya.
Kita bisa memiliki seluruh.
Rumah untuk diri kita sendiri.
Mereka membuat rencana.
Tolong bantu kami.
Suamiku mengidap penyakit yang aneh dan.
Yang bisa menyembuhkannya tinggal di seberang perbukitan jauh di dalam hutan.
Tapi dia penyihir.
Maaf sekali, ini tidak adil.
Bagaimana bisa aku meminta seorang gadis untuk pergi ke penyihir?
Ditinggalkan dengan sangat berani untuk bertemu Baba Yaga.
Dan memohon padanya untuk menyelamatkan Tuan Giberson.
Tanpa mengetahui niat sebenarnya dari mereka berdua.
Setelah berhari-hari menyelusuri dan berjalan melalui hutan lebat.
Maria merasakan sesuatu.
Ada hembusan udara yang mendekati dirinya.
Melaju ke hutan dengan piring terbangnya.
Tidak, tidak, tidak.
Aku telah melakukan kesalahan.
Aku tidak bisa melangkah lebih jauh.
Ya, kau bisa.
Dan kau harus.
Hah? Siapa itu?
Apa aku akan berubah menjadi ayam?
Dan itu benar.
Boneka yang diberikan kepada Maria oleh ibunya.
Dia menjelaskan kepada Maria bahwa dia adalah boneka ajaib. Maria kaget.
Aku tidak tahu harus percaya.
Tapi aku baru saja melihat penyihir di piring terbang.
Aku akan mempercayaimu, bonekaku yang bisa bicara.
Sekarang dengarkan aku.
Sisakan roti dan susu dari makanan yang kau bawa.
Lanjutkan ke pondok penyihir dan berikan sepotong roti dan susu ke anjing dan kucing.
Lakukan yang aku katakan dan kau akan baik-baik saja.
Dan dengan itu, boneka yang berbicara itu kembali menjadi boneka.
Maria menarik napas dalam-dalam dan melanjutkan perjalanannya.
Mungkin aku tidak harus masuk.
Jangan katakan itu.
Kau baik-baik saja.
Ya ampun, kau hanya akan terus datang dan pergi seperti itu?
Kau pikir kau bisa membodohi
Baba Yaga gadis bodoh.
Aku ke sini untuk mencari bantuan.
Aku mengenal pasangan yang tinggal di tempatku dan Tuan Giberson tidak sehat dan dia punya penyakit langka dan hanya kau yang punya obat untuk itu.
Biarkan aku melihat apakah kau berkata jujur.
Baba Yaga membuka potnya.
Dan merapalkan mantra.
Dia melihat ke dalam dan melihat bahwa Tuan Giberson sangat sehat dan pasangan itu menari di rumah.
Baba Yaga berbalik dengan rasa marah.
Beraninya kau berbohong.
Apa kau tahu siapa aku?
Aku akan mengubahmu menjadi biola.
Aku butuh ramuan dan kuku terbaik dari Naga Selatan.
Baba Yaga mengunci Maria di sebuah ruangan dan pergi untuk mengambil perbekalannya untuk membuat mantra.
Aku harus apa sekarang, boneka?
Melalui ketakutan dan air matanya, Maria melihat kucing dan anjing itu.
Meskipun dia takut, dia teringat sepotong roti dan susu yang dia sisakan.
Dia membelai hewan-hewan itu dan memberinya makan.
Aku tidak tahu apa yang akan dilakukan penyihir terhadapku.
Tapi setidaknya aku tidak sendiri.
Ada kalian dan bonekaku.
Bah, penyihir tidak akan melakukan apa pun padamu.
Tidak jika kau melakukan persis seperti yang kami minta.
Hah, hariku semakin bertambah aneh.
Hahaha, kami bahkan belum mulai.
Dengar, gadis, penyihir yang kau takuti tidak selalu seperti ini.
Ya, percaya atau tidak, dia sebenarnya sama sepertimu.
Kucing dan anjing itu memberitahu Maria bahwa penyihir itu benar-benar mulai.

Dia berhenti melihat dirinya di cermin.
Sesuatu tentang dia bertengkar dan dia ditinggalkan.
Itu tidak terlalu spesifik.
Berhenti membuang-buang waktu.
Dengarlah, penyihir akan datang sebentar lagi.
Sisir dan cermin ini.

Kau tidak akan pernah bisa berlari lebih cepat dari penyihir tanpa ini.
Ngomong-ngomong, saat kau merasa penyihir itu mengejarmu.
Lempar benda-benda ini ke tanah satu persatu.
Itu akan memperlambatnya.
Maria berlari seperti dia sudah diikuti oleh penyihir.
Di sisi lain, penyihir baru saja kembali ke gubuknya.
Dan melihat anjing dan kucing duduk dengan bangga dan Maria pergi.
Penyihir sangat marah.
Dia menaiki piring terbangnya dan menuju ke hutan.
Aku bisa mendengar suara dedaunan. Aku bisa mendengarnya.
Dia mengejar, cepat, lempar sisir.
Maria melemparkan sisir ke tanah dan bersembunyi di balik pohon.
dia mengejutkannya segera setelah penyihir itu menangkap maria
Segera setelah penyihir itu mendekati sisir.
Sisir itu terbang dan mulai menyisir rambut acak acakan penyihir itu.
Kau lihat, penyihir itu berhenti dan menyisir rambutnya, jadi itu menjadi kotor.
Sisir membersihkan kotoran dari rambut penyihir sehingga membuatnya keriting alami.
Ah, berhenti. Aku tidak suka ini.
Maria berlari sekuat tenaga.
Tapi beberapa saat kemudian dia bisa mendengar penyihir itu mendekat lagi.
Oh, tunggu. Cermin.
Saat Maria bersembunyi di balik batu besar.
Dia melihat cermin ajaib itu berubah menjadi gunung cermin raksasa.
Baba Yaga mendekati gunung.
Dan meskipun dia berusaha menutupi matanya karena tidak ingin melihat bayangannya sendiri.
Itu sudah terlambat.
Dan yang mengejutkan Maria.
Penyihir itu mulai menangis.
Dia sedang menangis.
Oh tidak, aku menyakitinya.
Jika Anna di sini, dia akan menyisir rambutku dan menaruh bunga seperti yang selalu dia lakukan.
Setidaknya dia punya boneka ajaib yang kuberikan padanya untuk mengingatku.
Oh, aku merindukanmu, Anna. Aku merindukanmu.
Saat Baba Yaga menangis.
Dia menyadari bahwa dia perlu menangis keras untuk merasa lebih baik.
Dan Maria di sisi lain menyadari hal ini.
Tunggu, boneka ajaib.
Apa dia berbicara tentang ibuku, Anna?
Aku.
Aku minta maaf atas rasa sakitmu, tapi apakah ini boneka yang kau berikan pada Anna?
Ya, bagaimana kau memilikinya?
Anna adalah ibuku.
Anna dan Baba Yaga adalah sahabat terbaik.
Ana menyukai Baba Yaga dan trik sulap kecilnya.
senangnya ana semakin mencantum kepadanya
Tapi setelah pertengkaran kami tidak lagi bicara.
Aku menyadari dia telah pergi.
Dan aku tidak bisa menghadapinya.
Aku berhenti melihat ke cermin.
Dan berhenti merawat diri.
Tapi saat itu aku mulai menggunakan sihir untuk tujuan salah.
Sekarang setelah melihat diriku.
Aku menyadari aku telah mengecewakan Anna.
Anna tidak pernah melupakanmu.
Aku mengerti sekarang.
Dia ingin aku menemukanmu.
Itu sebabnya dia memberiku boneka ini.
Boneka itu adalah hadiah dari Baba Yaga untuk Anna.
Boneka itu hanya akan hidup untuk membantu Anna.
Dan setelah Anna pergi, boneka itu membantu Maria.
Baba Yaga memeluk Maria erat-erat dan bersumpah tidak akan pernah melepaskannya.
Baba Yaga memberi pelajaran yang sangat bagus kepada pasangan Giberson.
Mereka sekarang tahu untuk tidak menipu siapa pun lagi.
Baba Yaga sekarang mengerti pentingnya melihat diri sendiri.
Hanya karena kita tidak memikirkan.
Tindakan kita.
Dan tidak melihat diri kita sendiri?
Bukan berarti kita tidak bertanggung jawab atas tindakan kita.
Maria juga belajar untuk tidak membiarkan orang asing masuk ke dalam rumah.
Baba Yaga masih disebut penyihir.
Tapi terutama karena dia sangat cerdas.
Dan dia tahu banyak mantra.
Yang dia gunakan untuk kebaikan orang lain.
Ya, hampir setiap hari.

saya ingin mudah menyuku j compassion and so encik adalah peneman jangan berkita kita
asal kepala dari sisi saya